Itu kayak mamanya Mondi.
Teh, orok saya sudah datang.
Wah, lebih parah lagi.
Ada Tante Rempong.
Kalau Be turun dan marahin Reva.
Kalau Mas B itu ternyata papinya Reva bukan bokap gue.
Makin susah deh gue dapetin Boy.
Mas, stop sekarang juga.
Mas, lihat itu.
Mas, kalau kita berdua turun.
Terus kita juga marahin mamanya Boy, Tante Marisa.
Yang ada kasihan Reva juga, Mas.
Pasti dia malu banget di depan teman temannya harus kita marahin.
Kan kamu yang mau.
Aku memang maunya seperti itu.
Ya aku kasian juga sama Reva.
Yang penting kita tahu kalau Reva memang diam-diam ikut kontes cewek cowok oke itu.
Di belakang kita dan gak minta izin sama kita.
Itu artinya nggak menghargai kita.
Dan kita tunggu Reva di rumah.
Sepulang Reva di rumah, kita sidang dia.
Mas akan sidang Reva di rumah.
Masa Reva dibiarin jalan pulang sendirian?
Kalau ntar dia digondol cowok lain, palingan anak gantengnya mama galau dia.
ABG banget tuh, begitu tuh.
Mukanya no.
Kenalin, itu Kinar, sepupu aku.
Pacarnya Boy ya?
Bukan sih, kita cuma teman.
Kalian belum pacaran?
Tapi tunggu, tunggu, tunggu. Gue kasih tau sama lo ya.
Boy itu tuh dulu, aduh, bandel banget.
Bandelnya minta ampun, jadi lo harus hati-hati ya, oke?
Itu lebih bandel loh.
Udah sesama bandel, udah sesama bandel.
Udah jangan malu-maluin mama dong. Udah.
Baik kok.
kan lo baik baik kok
Meni lila pisan.
sabar atau nggak bang
Sabar, Akang Abah.
kok itu kayak momennya bondi
Hese teh.

Kok tante ada di sini sama Abah?
Jadi ini teh sudah saling kenal.
Abah, ini mamanya Mondi.
Jadi ini teh ibunya Kemod.
Astagfirullahaladzim, maaf. Mondi panggilannya.
Ya, ibunya Mondi benar.
Bentar, bentar. Tante kok sama Abah bisa ada di sini bareng?
Terus calon istri abang mana?
Ya ini teh nih.
Jangan bilang Raya udah tau semuanya.
Sekarang gue udah tahu.
Ternyata calon istrinya Abah itu namanya Mondi.
lu gak ke satu ratus lima belas
udah tapi ntar lu tea lalu
Mon, Mon, Mon, lu mau ke mana, Mon?
Mondi pasti kejar Raya nih.
Yaudah sekarang juga kita ikutin Raya.
Gue takut orangnya kenapa-napa.
Ayo kita kejar Raya. Aku takut tadi si Raya pasti kalah terus.
Udah gitu nanti kenapa-napa.
Ah.
jadi neng orki itu raya

Ini kok bisa jadi kayak gini sih? Dikejar atuh Akang Abah.
Mobilnya ini.
Makanya teh tenang. Eh.
Aduh, Raya udah ngilang, kita cari Raya ke mana lagi?
Kal, kita mau cari Raya ke mana lagi?
Udah kita lurus aja dulu.
Ke mana sih Neng?
Alah, si Neng mana ya teh ya?
Jangan sampai terjadi apa-apa sih Neng, ya Allah.
Coba teh ya, semoga nggak terjadi apa-apa ya teh ya.
Eh, sini aja saya yang nelfon, nanti kenapa-napa lagi.
Punten teh, coba lagi teh.
Gak diangkat atau Boy. Aduh, si Neng.
Karena abah kamu udah.
Abah. Abah dan apa maksudnya?
Satu hal kamu harus tahu.
Kamu harus tahu kenapa aku minta kita putus.
Udah basi, Mondi.
Tapi kamu harus dengerin aku dulu, Ray.
Tante kok sama Abah bisa ada di sini bareng?
Terus calon istri abang mana?
Sekarang gue ngerti kenapa Mondi mutusin gue.
Ternyata karena dia udah tahu kalau calon.
tentu sebutkan ibu karena
Mamanya.